Bisa bicara sebentar?
Saya cuma pengen nasihatin Mbak Kinta.
Untuk kebaikan Mbak sendiri.
Kalau mulut kita itu harimau kita, Mbak.
Memang susah sih.
Untuk menjaga apa yang ingin kita ucapkan.
Mendapat kehidupan baru.
Saya mendapat kesempatan untuk kehidupan yang kedua.
Dan saya ingin memperbaiki semuanya.
Termasuk dengan kesalahan saya sama ibu.
Kalau ibu mau minta maaf,
Minta maaf ke Naura.
Gimana sih, Tante?
Teleponnya ditutup lagi.
Belagu banget sih ibu-ibu itu.
Ibu Ira itu menutup telepon bukan karena dia marah sama kamu.
Karena dia memberikan kesempatan sama kamu.
Untuk kamu minta maaf sama Naura.
Dan kamu harus manfaatkan kesempatan ini sebaik-baiknya.
Memeluk musuh kita.
Sebelum kita menusuk dari belakang.
Semoga Pak Hutomo suka sama kopinya dan Bu Vina suka sama jus jeruknya.
Ngapain kamu sok-sok cari muka di rumah ini, ya?
Pakai acara bikinin kopi lagi sama minuman buat Tante Vina.
Udah, Naura.
Gak usah banyak alasan.
Pokoknya semua yang ada hubungannya sama Tante Vina sama Om Utomo.
Itu urusan saya.
Itu semua urusan saya.
Apa yang kamu lakuin ke

Tiba. Ngapain kamu pakai sok-sok nolongin aku segala, hah? Kamu mau kelihatan baik ya di depan Arka? Iya? Seharusnya kamu tuh biarin aku jatuh, tau nggak? Naura.
Gak usah dipikirin ya semua kata-kata Kinta.
aku gak apa apa aku rk

Kamu masih ingat kan sama janji kita? Kalau
Aku gak akan pernah ninggalin kamu dalam keadaan apa pun.
Dan aku akan selalu berusaha untuk membuat kamu tersenyum.
Naura.
Tante?
Udah.
Kamu kenapa sih?
Ini semua udah bener-bener keterlaluan, Tante.
Aku bener-bener gak terima kalau tante bikin perjanjian sama Naura.
Tante sudah terlanjur janji sama Naura.
Tapi Tante, Tante kan bisa batalin.
Dalam waktu 1 bulan, kamu kan masih tinggal di rumah ini juga.
Jadi sebaiknya kamu pergunakan waktu yang sama.
Untuk bersikap lebih baik terhadap Naura.
Selama satu bulan ke depan.
Tapi selama ini sumber masalahnya emang ada di Om.
Coba aja waktu itu Om tidak membatalkan pernikahan aku sama Arka.
Pasti sekarang kita bakalan baik-baik aja kan?
Gak ada masalah apa-apa lagi.
Sekarang coba lihat, Om.
Perempuan yang Om tunggu-tunggu selama ini modelnya kayak Alea.
Apalagi sekarang Alea lagi ngejar-ngejar tukang ojek.
Itu karena Alia sudah sadar.
Sampai kapan pun, Arka tidak akan pernah berhenti mencintai Naura.
Sedangkan kamu gak pernah sadar-sadar, Kinta.
Tapi saya bukan Alea.
Kalau saya tidak bisa mendapatkan Arka.
Itu artinya tidak ada satu orang pun yang bisa mendapatkan Arka.
Dan kalau Om mau tahu sampai ini saya sudah sejauh mana?
Tanya sama kamu.
Ini aku mau bantuin kamu.
Ada apa, Pa?
Nanti Papa juga akan bicara sama kamu, Arka.
Tapi sekarang, Papa ingin bicara dengan Naura empat mata.
Tolong jawab pertanyaan saya dengan jujur.
Apa yang sebenarnya terjadi sewaktu kemarin orang-orang sibuk mencari kamu?
Apakah Kinta atau keluarganya yang sudah berlaku buruk sama kamu?
Sebenarnya saya waktu itu sedang mencari ibu kandung saya.
Naura, saya tidak akan memaksa untuk kamu menceritakan semuanya apa yang terjadi.
Saya menanyakan hal ini hanya karena ingin melindungi kamu.
Dan hal itu bisa terwujud kalau kamu mau mengatakan apa yang sebenarnya terjadi.
Naura, kamu tidak perlu takut.
Bu Armi mencoba membunuh saya.
Bu Armi mencoba membunuh saya.
bu armi mencoba membunuh saya
Laura, kamu serius?
Ibu Aruni mengancam mau membunuh kamu.
Saya menceritakan ini sama Bapak karena Bapak janji ya.
Bapak gak akan ngomong ini ke siapa pun.
Aku cuma pengen keadaan semua itu membaik, termasuk buat Bu Aruni juga.
Dan saya harap sekali semoga suatu saat nanti semua masalah ini selesai.
Kamu adalah perempuan hebat.
Perempuan terhebat yang pernah saya temui.
Makanya gak heran kalau Arka sangat mencintai kamu.
Kamu lembut, tapi kamu juga kuat.
Saya percaya kamu akan bisa melakukan semua itu.
Memang agak sulit, tapi pasti akan tercapai.
Ingat, kamu tidak boleh menyerah.
Bapak udah bikin saya semangat.
Bisa bicara sebentar?
Saya cuma pengen nasihatin Mbak Kinta untuk kebaikan Mbak sendiri.
Kalau mulut kita itu harimau kita, Mbak.
Memang susah sih untuk menjaga apa yang ingin kita ucapkan.
Tapi saya minta Mbak itu berpikir ulang dan mempertimbangkan sebelum Mbak bicara.
Jangan sampai emosi membutakan Mbak.
Dan jangan sampai gara-gara Mbak emosi.
Terus malah mengeluarkan kalimat-kalimat yang justru membahayakan Mbak sendiri.
Papa akan cari tahu.
Siapa sebenarnya tukang ojek itu?
Kenapa dia bisa terus-terusan?
Berhasil mengacaukan rencana kita.
Sebaiknya Mama dan Tante Moza bertindak sesuatu.
Mama dan Tante Moza.
Harus menggagalkan rencana Naura di rumah Utomo.
Kalau soal itu.
Kamu gak perlu khawatir, Samsul.
Karena kita udah bikin rencana.
Nanti Aruni akan pura-pura akan berubah dia.
Setelah dia sembuh dan selamat dari kematiannya.
Aruni akan baik sekali terhadap Oki dan Naura.
Yang penting kita bikin mereka lengah dulu.
Kita harus bisa memeluk musuh kita erat-erat.
Supaya kita bisa menikamnya dengan kuat.
Dari belakang punggungnya.
Dalam pelukan kita.
Aku suka cara pemikiran Tante.
Berarti ini jadi rahasia kita bertiga ya, Pa?
Kinta boleh tahu.
Tapi kalau Rey jangan.
Karena Rey itu masih.
Berpihak sama Naura dan